Dimas, apa-apaan sih?
Eh, gue mau ujian nih. Setahun sekali lo gue ujian.
Lu kan bisa main drum tiap hari.
Eh, gue juga mau manggung setahun sekali. Sekarang gue mau latihan, enak aja.
Oke, yaudah, yaudah. Sekarang gini aja, gue minta waktu 2 jam.
Abis itu lu terserah mau main drum lagi.
Kenapa lagi sih, Mas?
Udah, tidur duluan aja.
Saya mau ngambil minum dulu, Mas.
Tenang, tenang, tenang. Kita mulai dari awal ya latihannya.
Lu di mana sih?
Gara-gara lu nih perjalanan kita ketunda lagi.
Lo kok jadi nyalahin gue sih?
Anak bukannya minta maaf atau apa kek.
Kenapa dimatiin lagi?
Si Dimas tuh aneh-aneh aja, nggak ngerti situasi, Pak.
Udah diteleponin susah juga.
Si Dimas diapain ya sama orang-orang sana?
Jangan-jangan dia diancam lagi.
lepas dari adik si dimas
Lepasin dari sini, Mas! Lepasin dari sini, Mas!
Harusnya gue nggak usah lewat jalan sana waktu itu.
Tolong lindungi adik saya.
Ini gara-gara Raka nih perjalanan ke Jogja tertunda lagi.
Kenapa sih dia mesti lewat tempat kayak gini?
Kok bisa-bisanya dia ninggalin gue waktu gue digebukin?
Pasti dia mau nyelamatin dirinya sendiri tuh.
Ntar sampe Jogja gue aduin sama bokap.
Gue lagi bete aja, gak tau mau ngapain.
Besok mendingan nyangkul aja Mas Dimas. Biar
Yang panas apa yang dingin, Den?
Biasanya kayak gimana sih?
Bi, Bi, Bi. Masak apaan hari ini?
Aduh, emang ada masakan lain apa?
Kata ibu, bapak doyannya itu, Den.
Emangnya bapak doang yang makan di sini, Bibi?
Teriak-teriak, ngatur-ngatur, sok raja lo.
Lo kalau mau teriak-teriak, lo mau ngatur-ngatur, pengen dianggap sebagai raja, jangan di sini.
Di hutan sana. Berisik kalau di rumah.
Duh, tadi kayak gue tenang-tenang aja ya.
Tapi kenapa pas lu datang gue jadi pengen marah ya?
Eh, Raka, lu denger ya?
Kalau lu mau kayak gue, terserah.
Gue gak akan ikut campur.
Lo tuh ya, diajak kompromi sedikit aja sama saudara lo sendiri.
Ngapain sih di sini, ambil saya minum dong.
Mulut lo tuh ya harus dilakban tau gak?
Mulut lu tuh bau sepatu.
Kita nginep tempat kayak gini nih.
Percuma dong kita punya bokap.
Apa? Lu mau bilang percuma kita punya bokap kaya tapi kita nginep di tempat kayak beginian.
Loh, bokap emang ngasih kita duit buat perjalanan ini kan?
Buat makan, buat nginep, buat keperluan lain, iya kan?
Iya, lu bener, bokap ngasih kita duit.
Tapi kita pakai duitnya buat hal hal yang bener dong.
Lagian gue kan yang dikasih kepercayaan sama bokap.
Ya gue pakai duitnya yang bener.
Kalau ngasih kepercayaan ke orang yang pelit kayak gini nih. 切れてる。
Mas, kan Tiara lagi nonton, kok remote diambil sih?
Nonton gak berkualitas kayak gini, nonton yang bermutu dong.
Biarin aja, kembali.
aduh eh eh eh
Tahu nih anak kecil.
Eh, gue kan juga berhak nonton di sini.
Tapi lo sebagai kakak.
Harusnya ngalah dong sama adik lo sendiri.
Jangan kayak begitu.
lo ngalah sih
Kenapa saat ini gue jadi merasa bersalah banget ya sama semua keluarga gue?
Gue kangen banget sama mereka semua.
Terutama sama Raka.
Mas, kenapa, Mas?
Suara gue fales, nggak keluar.
Makanya gue mau teriak.
Dimas, apa-apaan sih?
Setahun sekali lo gue ujian.
Lu kan bisa main drum tiap hari.
Eh, gue juga mau manggung setahun sekali.
Sekarang gue mau latihan, enak aja.
Sekarang gini aja, gue minta waktu 2 jam.
Abis itu lu terserah mau main drum lagi.
Gue mau belajar.
Eh, ini kamar gua.
Gue bebas ngelakuin apa aja.
Kamar lu kan di sana.
Kalau mau belajar tenang.
Nggak usah di sini.
Ya, tapi kan udah.
Gue bisa keluar sendiri.
Lo tuh susah diajak kompromi ya.
nanggu aja sih ya
tidak bisa cabbage ini
hahaha sama di babi itu
Dia.
boleh baik baik deh
jangan siap sama dua ya lo
aku saja pengen kacha

Ton, ayo bangun. Nanti.
aku mau air juga

Ya, Bapak Ibu.
Mas, bangun Mas, sahur.
Mas bangun sahur.
Ini anak gak diangkat-angkat lagi teleponnya.
Mudah-mudahan aja deh semuanya gak ada apa-apa.
Telepon gak diangkat-angkat terus.
Harus gue samperin juga kayaknya.